Ditujukan bagi masyarakat di luar program bantuan pemerintah.
Selain soal pembiayaan, perbedaan juga terdapat dalam jalur distribusi.
Vaksin pemerintah menjadi tanggung jawab Kementerian Kesehatan.
Yang akan mendistribusikan vaksin yang telah diproduksi atau dibeli.
Ke Dinas Kesehatan Provinsi, hingga fasilitas pelayanan kesehatan di setiap daerah.
Sementara distribusi vaksin mandiri dilakukan oleh BUMN Farmasi dan swasta.
Swasta, ke klinik, dan rumah sakit.
Agar tidak terjadi tumpang tindih siapa saja yang berhak menerima vaksin bantuan.
Pemerintah telah membangun infrastruktur satu data.
Dengan integrasi data dari berbagai sumber seperti BPJS Kesehatan.
BPJS Tenaga Kerja, data tenaga kesehatan dari Kementerian Kesehatan,
Data Dukcapil Kementerian Dalam Negeri, serta data personel TNI dan Polri.
Penerima vaksin program bantuan pemerintah akan mendapat notifikasi.
Pemberitahuan jadwal dan lokasi vaksin melalui pesan singkat.
Atau melalui Dinas Kesehatan setempat sesuai nama dan alamat.
Sementara bagi program vaksin mandiri.
Masyarakat harus melakukan registrasi melalui aplikasi atau website.
Atau datang langsung ke layanan kesehatan penyedia vaksin.
Untuk layanan melalui aplikasi atau website,
Keregistrasi didahului dengan mengisi data.
Berupa nama, alamat, nomor KTP, serta data lainnya.
Kemudian dilanjutkan dengan melakukan pra pemesanan vaksin.
Proses ini akan digunakan sebagai salah satu indikator.
Berapa jumlah vaksin yang akan didistribusikan ke suatu wilayah.
Di luar data vaksin bantuan pemerintah.
Setelah vaksin didistribusikan,
Maka pengguna layanan akan mendapatkan notifikasi.
Untuk dapat menentukan tempat dan waktu vaksinasi yang diinginkan.
Kemudian, melakukan pembayaran.
2 jam sebelum jadwal vaksinasi yang ditentukan,
Pengguna akan mendapatkan notifikasi pengingat.
Dan diminta untuk mengisi formulir persetujuan atau informed consent.
Jelang tindakan vaksinasi.
Pengguna diharuskan memindai QR code.
Yang terdapat di aplikasi di layanan kesehatan.
Setelah dilakukan vaksinasi,
Maka pengguna akan menerima sertifikat vaksinasi.
Serta diminta mengisi survei kondisi pasca vaksin.
Data kemudian akan diteruskan ke database nasional.
Pemerintah menjamin distribusi vaksin akan berjalan dengan lancar.
Karena telah membangun infrastruktur pendukung di 34 provinsi.
Berupa ruangan berpendingin dengan suhu 2 hingga 8 derajat Celcius.
Juga motor dan truk yang bisa dipantau keberadaannya setiap saat.
Untuk menjamin keamanan dan keaslian vaksin,
Digunakan sistem keamanan berdasarkan QR code dan barcode.
Pada setiap kemasan vaksin.
Angga Putra, Muhammad Iqbal, Jakarta.